Tentu saja kami berharap bahwa kita bisa semua bisa mendoakan beliau sehingga dan keluarganya diberikan ketabahan.
Sehingga nantinya ini acara pemakamannya bisa berjalan dengan baik dan lancar.
Mbak Puan, ada komunikasi terakhir dengan Pak Cahyo dan apa ada semacam pesan untuk mungkin terkait dengan sumbangannya kepada negara begitu?
Ya, beliau adalah orang yang sangat baik hati, kemudian orang yang mudah sekali berinteraksi dan bergaul dengan siapa saja.
Dan juga atas pengabdiannya sudah pernah menjadi sekjen, karenanya Sekjen PDI Perjuangan.
Dan merupakan salah satu orang yang dekat dengan keluarga kami, karenanya saya juga memanggil beliau itu adalah Om.
Karena saya kenal sudah dari kecil, bahkan anak-anak saya juga memanggilnya.
Karena sudah kenal juga dari kecil dan tentu saja pengabdian beliau kepada Indonesia sudah beliau buktikan dengan pernah mendedikasikan dirinya sebagai sekjen.
Juga sebagai dua kali sebagai menteri dan ya insya Allah kita doakan semua pengabdiannya itu memang masih bermanfaat buat bangsa dan negara.
Kontribusi besar apa yang Pak Cahyo?
Ya, legasinya di partai tentu saja sebagai partai yang
Sebagai sekjen yang pada saat itu menjadi sekjen saat PDI Perjuangan masih di luar pemerintahan.
Tentu saja beliau harus bisa memberikan semangat kepada seluruh kader-kader PDI Perjuangan.
Untuk tetap bersemangat dalam membangun negara walaupun kita berada di luar pemerintahan.
Dan sebagai Mendagri 5 tahun pertama tentu saja beliau sudah berhasil bersama-sama.
Dengan seluruh elemen bangsa ikut mensukseskan pelaksanaan pemilu tahun 2000.
Dan ya sebagai
Pan RB tentu saja tugasnya belum paripurna karena masih 2 tahun.
Namun ya 2 tahun pengabdiannya saya rasa kita bisa sama-sama bisa ikut mengikuti bahwa.
Apa yang beliau lakukan itu adalah semata-mata adalah yang terbaik untuk bangsa dan negara.
Dari Ibu Mega sendiri ada akan hadir?
Ada pesan dari Bu.
Bu Mega tentu saja mengucapkan sama hal yang sama, ikut sangat turut berduka cita.
Beliau sangat bersedih hati karena kehilangan salah satu kader dan tentu saja.
Adik yang selama ini selalu ikut mendukung dan berjuang bersama.
Dan tentu saja menugaskan kita semua atau kader-kader PDI Perjuangan untuk ikut.
Bisa mengantarkan Pak Tjahjo Kumolo sampai ke persemayaman yang terakhir.
Ya, makasih, makasih.